Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota Jakarta sejak Senin sore mengakibatkan 12 RT.
Dan 4 RW di kawasan Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Senin malam masih terendam.
Banjir. Akibatnya, aktivitas warga di sekitar pun terganggu. Menurut warga, banjir ini disebabkan
Oleh luapan dari aliran kali dan derasnya hujan yang mengguyur sejak Senin sore. Untuk sekarang.
Ketinggiannya kira-kira semeter lah, semeter setengah. Meter. Emang sering terjadi banjir di sini, Bang? Sering di sini Bang banjir terus. Kalau pokoknya setiap hujan masih banjir. Penyebabnya apa sih, Bang?
Penyebabnya? Penyebabnya karena ada kali di sini.
Di Jalan Pondok Karya dan Jalan Bangka 1D Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Senin malam ratusan
rumah masih terendam banjir setinggi sekitar enam puluh cm akibat sering terjadinya banjir di kawasan
Akibat sering terjadinya banjir di kawasan ini,
Aktivitas warga pun terganggu. Kendaraan milik warga belum bisa masuk ke permukiman.
Sementara itu, arus lalu lintas dari arah Fatmawati menuju Pondok Labu dan sebaliknya mengalami
Kemacetan. Penyebabnya adalah genangan yang terjadi di ruas jalan setinggi 30 cm. Beberapa
Kendaraan yang mencoba menerobos genangan mengalami mati mesin.
Saya kerja di daerah ITC. Mungkin karena itu agak cedok ke dalam.
Jadi air masih genang, saya kira nggak dalam, ternyata dalam. Ketinggian airnya kira-kira berapa, Bang? Ketinggian airnya kira-kira lumayan, kalau kita hitung di tengahnya itu sepaha dewasa.
Hingga Senin malam, imbas hujan deras di Jalan Meruya Selatan, Kembangan, Jakarta Barat, terendam.
Banjir setinggi 50 cm. Ketinggian air membuat beberapa kendaraan yang nekat menerobos jalan.
Mengalami mogok. Untuk mengurangi debit air, pompa mobil telah dikerahkan Dinas Tata Air untuk melakukan penyedotan.
Tim Liputan CNN Indonesia.